Kami tidak dalam keputusan, kami tidak mimpi saja.
Mimpi itu dalam kondisi apa?
Dalam kondisi sebaik kita ini tidak perlu lagi lah ada istilah kampret cebong.
Tidak perlu lagi lah ada istilah, oh Anies di bawah.
Tidak perlu dihitung, kami tidak dalam posisi itu.
Bisa saja pembicaraan dibuka dengan kanal-kanal itu.
Toh Mbak Puan juga komunikasi dengan AHY.
Itu kami selalu berinteraksi dengan kawan-kawan Nasdem.
Tapi penafsiran akhir adalah apa yang akan diputuskan oleh Pak Ganjar.
Ibu Ketua Umum Megawati Soekarnoputri bersama partai-partai yang lain.
Pak Mardiono, Pak Haritano, Ketua Umum Hanura, Pak Oso.
Kan itu endingnya.